Rena, om mau nanya.
Rena tinggal di mana?
Aku Lelema Presiden.
Aglonema Residence.
Itu kan gak jauh dari sini.
Nanti Om antar ya.
Yaudah kamu makan, kita jalan ya.
Enak banget apa enak aja?
Tadi kata mama Rena hilang sekitaran Taman Taratewangi.
Ini gimana ya, Mama juga gak ngerti.
Ya, Mama juga nggak tahu ini.
Aduh, coba kamu jelaskan ke anak saya.
Terus Nonrena sama ibu.
Ternyata pas saya balik lagi Nonrena udah nggak ada.
Kamu udah cari ke mana aja?
Saya udah nyari sekitaran taman, Pak.
Tapi nggak ada juga.
Taman dekat rumah, Pak. Taman Teratai Wangi.
Yaudah, saya ke sana sekarang ya.
Gak usah ikut campur urusan saya.
Aja lagi pakai mogok.
Kenapa bisa sekarang sih?
Di Taman Terataiwangi.
Ya udah kalau gitu saya tunggu di sini ya.
Tolong cepetan. Makasih.
Lagi cari papa kamu?
Gak tahu, Om.
Nama yang cantik.
Kamu tahu di mana rumah kamu?
Tapi Rena mau nggak?
Yaudah, kita cari es krim ya.
Aku baru pertama kali ketemu dengan anak ini.
Tapi kenapa rasanya begitu dekat?
Rena gimana, Ma? Udah ketemu?
Aduh, Mama tuh khawatir sekali sama Rena.
Di mana ya kira-kira dia?
Sama kok, Al juga khawatir.
Tapi mama tenang ya, mama nggak usah panik.
Kalau Rena belum ketemu.
Aduh, Al, Mama khawatir sekali sama dia.
Kalau kira-kira dia nggak ketemu gimana, Al?
Mama jangan mikir kayak gitu.
Rena pasti baik baik aja, Ma.
Rena pasti ketemu.
Percaya sama Al.
Mama jangan mikir yang macem macem ya.
Kita cari Rena bareng bareng, Ma.
Pokoknya mama gak akan bisa tenang sebelum Rena ketemu.
Udah dulu ya, Ma.
Kamu di mana sih, Rena?
Makasih, Om Baik.
Om suapin ya.
Cobain, enak gak?
Oh, enak nggak?
Sini, teddy bearnya om pegang ya.
Rena, Om mau nanya.
Rena tinggal di mana?
Aku Lelema Presiden.
Aglonema Residence.
Itu kan gak jauh dari sini.
Nanti Om antar ya.
Udah kamu makan, kita jalan ya.
Enak banget apa enak aja?
Tadi kata mama Rena hilang sekitaran Taman Taratewangi.
Gue tanya orang aja deh.
Mas, permisi saya mau nanya.
Tadi ada anak kecil di sini nggak mungkin beli es krim atau apa gitu?
Tadi sih ada anak kecil di sini.
Ada, tapi sama papanya.
Oke, makasih ya.
Mas Al segitu marahnya sama aku.
Dia jadi tambah lebih marah.
Ya Allah, gimana ya?
Supaya bikin masalah jadi nggak tambah.
Marah. Bu Andin, mau pulang ya?
Biar saya antar aja.
Nggak usah, Pak, saya bisa sendiri kok.
Makasih ya. Sama-sama.
Rumahnya yang mana?
Kita sudah di Aglonema Resident nih.
Ingat?
Ya.
rumahnya yang mana
Lain kali jangan pergi ke mana mana sendiri ya.
Maaf Bu, betul ibu ini omanya Reina?
Anda siapa ya?
Tadi saya nggak sengaja ketemu dengan Reina.
Makanya saya cari alamatnya dan.
Terima kasih ya sudah antar Rena pulang.
Aduh, saya khawatir sekali.
Ya udah kalau gitu saya pamit, Bu.
Ya. Om pamit.
Dadah juga Rena.
Rena, lain kali jangan pergi-pergi ya.
Papa tuh khawatir sama kamu.
Papa udah pulang.
Ketemu di mana tadi, Ma?
Tadi ada laki-laki anterin Rena pulang.
Terus orangnya di mana sekarang?
He just left, baru pergi sebelum kamu datang.
Syukur sekali sih. Aduh, mama khawatir, pusing.
Lain kali jangan suka kabur kaburan lagi ya.
Kalau ke mana-mana bilang sama susternya ya.
sampai jumpa lagi
Ya, Bu.